Tadi emak udah kasih tahu.
Pak, Erosnya ada, Pak.
Kemet mau bunuh diri.
Kenapa laporannya ke sini?
Kayak pengen membunuh diri, Ros.
Serang dia, Ros.
Dia ke kebunnya Ros.
Pergi dari sini.
Ingat sama Allah, Met.
Buruan buang pisaunya, Met.
Bunuh diri itu masuk neraka, Me.
Apa gunanya hidup?
Tanpa ada orang yang mencintai kita.
Tanpa ada orang yang menyaingi kita.
Kalau lu meninggal.
Oh, gue temenan sama siapa, Met?
Kan lu tahu.
Temen gue cuma lu, men.
Gak ada lagi, Met.
Gak mau temenan sama Ogut.
Gak mau juga temenan sama Ogut.
Apalagi dia, Met.
Dia lihat muka Ogut aja gedek, Met.
Lagian, Ogut bilang lepas, lu malah tarik.
Kenapa begini, A?
Bang, angkat bang, bawa ke rumah sakit bang.

Ogut yang nyuruh, Ros. Ogut yang nyuruh Kemet.
Masalah kita gak akan ada habis-habisnya, A.
Orang tua Eros ngelarang kita mati-matian untuk misahin kita.
Met, Ogut, tunggu sini aja ya.
Siapa yang ngajak kamu?
Waalaikumsalam. Ada apa, Met?
Kemet mau nikah.
Betul-betul gak tahu diuntung anak ini.
Bawa dia keluar.
Kamu benar-benar gak tahu diri.
Sudah berapa kali kamu nyakitin?
Sudah berapa kali kamu bikin malu?
Tapi Najat masih mau maafin kamu.
Masih mau nerima kamu.
Kamu pergi ninggalin Ajat.
Cuma gara-gara si Kemet pura-pura bunuh diri.
Kalaupun dia bunuh diri.
Apa urusannya sama kamu?
Memangnya kamu salah kalau dia bunuh diri?
Memangnya kamu masuk penjara?
Kalau dia bunuh diri?
Kita tunggu bapakmu pulang.
Kemed.
Nikah. Aku sendirian deh.
Sudah nggak mungkin Ajat mau nerima kamu lagi.
Sekarang mau gimana lagi kamu, ha?
Eros maunya nikah sama Akemi, Pak.
Sudah, nanti barang-barang kita hancur semua.
Ajat udah nggak ada. Nggak ada lagi yang beliin kita barang-barang.
Gak tahu diri, gak tahu diuntung.